Terima kasih Pak Menko. Tanpa mengulang apa yang disampaikan oleh Bapak Menko Perekonomian.
Di Tanjung Priok ini ada 17.304 kontainer yang tertahan sejak tanggal 10 Maret.
Sejak Permendag 36 2024, di mana memang mempersyaratkan agar kontainer keluar itu.
Dengan berbagai persyaratan, termasuk dalam hal ini pertimbangan teknis dari instansi terkait.
Sehingga memang dari sisi volume maupun dari sisi alur barang itu sangat tertahan dengan adanya penumpukan tersebut.
Penumpukan yang kedua adalah di Tanjung Perak, 9.111 kontainer.
Nah, ini menimbulkan tentu saja dampak terhadap kegiatan-kegiatan ekonomi.
Terutama untuk import barang-barang bahan baku yang dibutuhkan untuk supply chain dan kegiatan-kegiatan manufaktur di Indonesia.
Kami dari Kementerian Keuangan, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai menyambut gembira.
Perubahan Permendag 36 2024 menjadi Permendag.
Mendag 8 2024 yang menyederhanakan proses persyaratan untuk pelepasan kontainer tersebut.
Dengan tadi pengubahan persyaratan menjadi hanya laporan surveyor.
Namun karena sudah ada 17.304 kontainer dan 9.111 kontainer di Tanjung Perak.
Tentu laporan surveyor juga harus disegerakan sehingga dia tidak menjadi bottleneck baru.
Yang kedua juga tadi kesiapan dari seluruh ekosistem di pelabuhan ini.
Sehingga tadi Pak Menko menyampaikan seluruh institusi, tidak hanya Bea dan Cukai.
Karena mungkin yang lagi diperhatikan masyarakat bea cukai.
Namun sebetulnya seluruh proses ini tidak hanya bea cukai.
Institusi-institusi yang ada di Pelabuhan Tanjung Priok ini.
Termasuk dari karantina, karena kita masih akan ada proses barangkali yang berhubungan dengan karantina.
Untuk barang-barang yang memang membutuhkan proses.
Kemudian dari Badan POM ya Pak Amang ya, Badan POM, dan kemudian dari Pelindo sendiri.
Serta instansi-instansi terkait lainnya.
Sehingga nanti masyarakat tahu bahwa ini adalah koordinasi bersama.
Jangan sampai hanya kemudian memusatkan perhatian seolah-olah ini tanggung jawab satu institusi saja.
Nah, Permendag 8 2024 yang sudah diberlakukan mulai tadi malam.
Tentu harus terus dimonitor.
Kami tadi Pak Menko dengan saya dengan Pak Menteri Perdagangan, Pak Wamen di sini.
Nanti akan memonitor keluarnya kontainer-kontainer sehingga 17.000.
Lebih yang ada di Tanjung Priok dan 9.100 lebih yang ada Tanjung Perak.
Bisa kita monitor penyelesaiannya kapan.
Nah, ini karena ke depan ada hari-hari libur.
Kita berharap ini akan tetap dilakukan seluruh pekerjaannya ini.
Sehingga bisa menormalisir kegiatan import dan kemudian ekspor barang juga.
Demikian yang bisa saya sampaikan mulai hari ini.
Jadi di dalam pelaksanaan ini, karena ini banyak kontainer yang tertahan sejak tanggal 10 Maret 2000.
Seperti yang disampaikan Pak Menko. Penyelesaiannya dengan Permendag ini akan mengacu sebagai berikut.
Untuk komoditas besi baja dan TPT, tekstil dan produk tekstil, sekarang menggunakan laporan survei dalam negeri.
Tadinya kan menggunakan pertek dan yang lain-lain. Ini sekarang laporan survei, jadi yang harus diantisipasi LS-nya.
Laporan survei dalam negeri harus juga bisa segera supaya nanti jangan sampai menimbulkan masalah kalau terjadi pada masalah LS-nya.
Untuk 7 komoditas, yaitu komoditas elektronik, obat tradisional dan suplemen kesehatan, kosmetik dan PKRT.
PKRT itu apa, Pak? Produk.
Alas kaki, pakaian jadi dan aksesori pakaian jadi, tas dan katup. Katup itu mesin.
Menggunakan, jadi untuk pelepasan tetap menggunakan dokumen perizinan yang tercantum di dalam Permendag 8 2024 ini.
Dan perizinan import pada Permendag baru akan diatur kembali.
Jadi ini masih akan ada beberapa hal yang perlu untuk kita waspadai.
Jangan sampai nanti dibayangkan langsung keluar semuanya.
Karena ini juga tetap ada keseimbangan antara menjaga industri dalam negeri, namun juga pada saat yang sama memperlancar seluruh proses.
dan untuk kelompok barang yang sifatnya nilai yang menurut saya itu adalah perusahaan yang harus dihasilkan
Jadi Permendag hanya untuk barang-barang yang untuk diperdagangkan.
Dan tadi sudah saya sampaikan KMK sudah kita keluarkan sehingga teman-teman Bea Cukai bisa mulai menjalankan.
Jadi hari ini sudah ada kontainer yang bisa kita lepaskan.
KMK 17 tahun 2000.
Demikian ya untuk teman-teman sekalian yang akan keluar hari ini dari Priok 13 kontainer.
Di mana 5 kontainer dengan 2 dokumen import PIB.
Dan 8 kontainer dalam hal ini berupa.
Barang-barang yang membutuhkan laporan surveyor dari dalam negeri.
Ini yang akan keluar hari ini dari Priok yang sekarang ini nanti akan dilihat bersama.
Sedangkan pada saat yang sama di Tanjung Perak akan ada 17 kontainer yang juga akan bisa dikeluarkan karena adanya Permendag 8 tahun 2000.
Ini artinya dengan tadi malam sudah dikeluarkan Permendag, kita langsung bisa mengeluarkan.
Kontainer di sini dan 18 kontainer di Tanjung Perak.
Nanti kita akan monitor bersama perkembangan dan tentu kalau ada hal-hal yang masih menghambat, nanti kita juga akan terus monitor dan atasi.